Pemirsa, roda hidup memang selalu berputar.
Dan sekarang nasib buruk tengah menimpa Julie Estella.
Cukup, Maya, cukup!
Julie Estella seorang desainer terkenal yang bahkan menimba ilmunya sampai ke Paris.
Sekarang kondisinya sangat mengenaskan.
Cukup baik.
pergi dari sini pergi

Tenang, Mbak, tenang, tenang. Mbak, tolong dong, Mbak.
Suruh dia pergi sekarang juga, Bu. Suruh dia pergi, Bu.
Dengan keadaan dia yang seperti ini sekarang, apa yang bakal terjadi kepada...
Gak enak badan, lagi sakit gitu. Jadi saya juga mau ketemu sama dia.
Mau sekalian jenguk dia, masa nggak boleh sih?
Maaf, Mbak, tapi untuk saat ini.
Tidak bisa diganggu.
Ya, sebentar aja, Pak.
Tidak bisa, Mbak.
Tetap tidak bisa.
Eh, bentar, bentar.
Biar saya coba telepon bapaknya ya.
Aku mau nanya, gimana keadaan Julie?
Oke, gini Pak.
Aku pengen wawancara.
Wawancara Julie soal Julie dan istananya aja sih.
ya paling nggak sebentar sih
Iya, sekalian aku juga pengen jenguk.
oh gitu bisa

Bu, tolong gantiin pakaiannya Juli.
Juli, Papa ke kamar dulu ya.
Oke, kalian berdua keliling rumah ini.
Dan ngambil semua sudut dari rumah ini, oke? Oke, Mbak.
duduk dari rumah ini oke
Pemirsa, di rumah istana ini.
Rumah yang sangat megah ini.
Kita tidak tahu dari mana Julie Estella membangunnya.
Apakah murni dari hasil kerja dia di JA Company?
Atau hal yang lain?
Yang jelas, rumah megah ini tidak lagi ceria.
Karena penghuninya konon kabarnya sedang sakit.
Yuk kita lihat.
Kalian ngambil semua DVD.
Semua detail yang ada di rumah ini.
Pokoknya semua gambar itu bisa dibikin menarik.
Tinggal nanti disesuaikan aja narasinya.
Kita akan bandingkan aja.
Saat dia masih cantik dan berjaya.
Dengan saat-saat dia lemah dan hampir mati.
Mbak Juli istirahat ya.
Dan biarkan obat perusak syaraf itu bekerja.
Siapa itu, Bu?
Tidur aja ya.
Mbak Alia.
Ngapain ke sini?
Aku tuh mau jenguk kamu.
Masa nggak boleh sih?
Mbak Juli, udah.
Nggak usah bangun.
Istirahat aja ya.
Kamu gak bisa lihat ya?
Dia baru keluar dari rumah sakit.
Ya ampun, kasihan banget sih kamu, Juli.
Ada apa sih?
Kok tiba-tiba mendadak Milo minta menikahnya sama aku?
Emangnya dia udah gak cinta lagi sama kamu ya?
Mbak Lia tahu ceritanya.
Aku diancam, Mbak.
Dan Milo juga diancam.
Jadi Milo itu menikahi Mbak Alia secara paksa.
Aku pikir Milo udah sadar, Jul.
Kalau Milo tuh sebenarnya nggak pantas buat kamu.
Itu pantas buat
Apalagi sekarang dengan kondisi kamu yang seperti ini.
Bikin orang ilfil aja.
Maksud Mbak Alia sebetulnya apa sih?
Oh, enggak ada kok.
Aku jujur, aku cuma kasihan aja sama kamu, Juli.
Ya, kamu ngapain sih harus nyiksa diri kayak gini?
Sampai nggak mau makan, nggak mau minum, nggak mau ngapa-ngapain.
Demi seorang cowok.
Yang udah jelas-jelas nyakitin kamu.
Terus sekarang kamu nyakitin diri kamu sendiri.
Cukup, Mbak. Cukup!
Lebih baik sekarang Mbak Lia pergi dari sini.
Mbak, tolong Mbak, pergi dari sini Mbak, tolong.
Roda hidup memang selalu berputar.
Dan sekarang nasib buruk tengah menimpa Julie Estelle.
Cukup, Maya, cukup!
Julie Estella, seorang desainer terkenal.
Yang bahkan menimba ilmunya sampai ke Paris.
Sekarang kondisinya sangat mengenaskan.
Cukup, Mbak. Cukup, Mbak. Pergi dari sini, pergi.
Suruh dia pergi sekarang juga, Bu.
Suruh dia pergi, Bu.
Dengan keadaan dia yang seperti ini sekarang.
Apa yang bakal terjadi kepada kerajaan desainnya?
Sudah pasti JA Company bakal hancur.
Mbak, aku mohon, Mbak. Cukup, Mbak. Cukup!
Dengan kebutaan dan hampir kegilaan Julie Estella.
Dia tidak bisa lagi membuat sketsa baju.
Julie Estella sudah tidak berdaya lagi.
Dan tidak berguna. Pergi, Mbak, pergi, pergi, pergi! Pergi, Mbak, cepetan suruh dia pergi! Mbak Juli! Mbak Juli, tenang, Mbak. Mbak Juli, tenang, Mbak. Tenang, Mbak. Pergi!
Tenang, Mbak. Mbak Juli.

Kan?
Pak Juli, hati-hati dong. Pak Juli.
mbak juli tenang
mbak tenang tenang
Pak.
Juli.

Siapa yang mengizinkan kalian masuk ke rumah?
Aku cuma mau jenguk Juli aja.
Tiba-tiba Juli marah-marah kayak gitu.
Aku juga nggak ngerti, Pak.
Pasti kamu ganggu Julia.
Di kamar mandi, Pak. Terus dikunci dari dalam.
Juli, Juli, buka Juli. Ini Bapak. Juli, buka pintunya.
Pak, Pak, Pak, Pak, panggil satpam aja biar didobrak. Ya udah cepet panggil. Ya, Pak. Cepet.
Juli! Juli!